Anda masih bersama kami di CNN Indonesia Newsroom.
Gubernur Jawa Barat Ridwan Kamil melarang masyarakat mudik pada Lebaran tahun ini.
Larangan mudik itu dilakukan mengikuti arahan pemerintah pusat.
Yang tidak ingin penyebaran COVID-19 di Jawa Barat meningkat.
Ridwan Kamil juga menegaskan bagi pemudik yang lolos sampai tujuan.
Wajib menjalani karantina selama 5 hari.
Larangan mudik Lebaran 2021 oleh pemerintah pusat mulai diterapkan.
Dan diperketat dari 22 April hingga 24 Mei.
Larangan mudik Lebaran juga diberlakukan oleh Gubernur Jawa Barat Ridwan Kamil.
Untuk menekan penularan COVID-19.
Sejumlah upaya dilakukan Pemprov Jawa Barat.
Seperti melakukan razia, memperbanyak jumlah personel,
Dan penyekatan di jalur perbatasan.
Selain di jalur utama, pria yang akrab disapa Emil. Betul.
Juga telah menginstruksikan.
Kapolsek, dan petugas keamanan lainnya.
Untuk berjaga di jalan tikus pemudik.
Kita sudah instruksikan sampai level Kapolsek.
Mbak. Jadi kalau level yang skala besar di jalan-jalan besar ya.
Titik misalkan itu adalah polisi-polisi dari Polda.
Dari skala kota besar.
Tapi jalan tikus itu biasanya kita titipkan ke polsek.
Tapi prosedurnya sama, diberhentikan, dirazia, diwawancara.
Ibaratnya tikus pun nggak boleh pulang mudik.
Ya, karena jalan tikusnya pun kita sedang siapkan penyekatan dan razia-razia.
Emil juga telah menyiapkan tempat karantina.
Bagi pemudik yang lolos sampai tujuan.
Dan para pemudik diwajibkan karantina selama 5 hari.
Meski mudik dilarang, masyarakat masih diizinkan berwisata.
Dengan tetap memperhatikan protokol kesehatan.
Kita karantina selama 5 hari.
Di tempat-tempat yang sudah disiapkan.
Di balai RW, di sekolah yang tutup kan, dan lain sebagainya.
Jadi sebenarnya percuma juga.
Anda mau mudik, pas datang ngotot ke sananya malah.
Tanda kutip ditahan selama 5 hari kan oleh aparat lokal.
Tempat wisata dan rumah itu beda.
Satu ruang privat ya.
Kalau sudah bocornya di ruang privat itu ngontrolnya susah kan.
Tapi kalau pariwisata itu karena dia ruang publik.
Kontrolnya itu lebih mudah.
Kalau melanggar tinggal ditutup kan.
Kemudian orang yang datang ada satpamnya.
Satpamnya mengingatkan dan lain sebagainya.
Jadi itu dua hal yang berbeda.
Kedua, pariwisata itu kan pilihan.
Orang tidak berpariwisata juga ibaratnya tidak gimana-gimana.
Tapi kalau mudik itu memang ada urgensi budaya kan.
Nah, jadi himbauan saya.
Jangan membanding-bandingkan dua hal yang berbeda.
Tidak melakukan mudik saat pandemi.
Menjadi cara melindungi para orang tua dari penularan virus corona.
Disiplin menjaga jarak.
Dan rajin cuci tangan menjadi kunci mencegah penyebaran COVID-19.